Diperkirakan menjadi puncak arus balik, hari ini masih dilakukan rekayasa lalu lintas di kawasan Simpang Krapyak, Semarang.
Hingga saat ini pintu tol Manyaran dan Tembalang masih digratiskan dan pembayaran kendaraan yang melewati kawasan Semarang ini dipusatkan di Getol Banyumanik saja.
Sementara puncak arus balik di Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng diprediksi terjadi hari ini 20 Juni.
Meski demikian, data pergerakan penumpang menunjukkan masih banyak penumpang yang berangkat ketimbang yang datang ke Bandara Soekarno-Hatta.
Dan sudah ada koresponden.
CNN Indonesia Desi Aritonang di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan juga Maria Sarjana di Simpang Krapyak, Semarang.
Kita ke Desi terlebih dahulu.
Selamat siang, Desi.
Desi, sejauh ini menurut informasi sebelumnya bahwa hari ini masih banyak orang yang keluar atau terbang menuju ke daerah asal dari Bandara Soekarno-Hatta.
Lalu bagaimana dengan arus baliknya?
Iya, selamat siang Al.
Bahwa memang betul sekali.
Data rekapitulasi penumpang Lebaran 2018.
Di Bandara Soetta pada H+4 20 Juni 2018 pada pukul 10 waktu Indonesia Barat tadi menunjukkan bahwa yang berangkat itu lebih banyak dibandingkan yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Pada keberangkatan ada sebanyak 13.425 penumpang tujuan domestik, sementara yang datang hanya 2.773 penumpang.
Sementara untuk penerbangan internasionalnya yang berangkat ada sebanyak 3.000 penumpang, sedangkan yang datang ada sebanyak 1.000 penumpang.
Pola ini masih dilanjutkan dengan pola kemarin atau H+3 19 Juni 2018, di mana pada H+3 sebanyak 100.400 orang penumpang yang datang pada penerbangan domestik di Bandara Soetta.
Sementara yang berangkat ada sebanyak 100.200 orang penumpang yang berangkat tujuan domestik maupun internasional, di mana ada sebanyak 436 pesawat yang berangkat dari Bandara Soetta ini.
Sementara yang datang hanya 178 pesawat melalui Bandara Suta ini.
Ini menunjukkan bahwa masih banyak orang yang berangkat melalui menggunakan pesawat untuk menuju domestik maupun internasional.
Tak hanya karena memang mereka kembali ke tujuan daerah masing-masing secara domestik, tetapi mereka juga banyak yang pergi berliburan baik tujuan domestik di sekitar Indonesia maupun ke luar negeri.
Dan meski begitu memang pihak dari Angkasa Pura II menyebutkan bahwa.
Prediksinya puncak arus balik akan terjadi pada hari ini maupun hari esok karena memang aktivitas pekerjaan sudah mulai terjadi pada pekan ini dan juga pekan depan.
Ya, Desi, antisipasi apa yang dilakukan oleh pengelola dari Angkasa Pura sendiri jika arus balik memang akan terjadi hari ini ataupun besok?
Ya, untuk beberapa penerbangan memang sudah terjadwal seperti itu, Al.
Tapi memang ada beberapa pesawat tambahan yang disediakan oleh pihak Angkasa Pura berkoordinasi langsung dengan pihak maskapai.
Baik itu maskapai dalam negeri maupun maskapai luar negeri. Al.
Baik, terima kasih Desi Aritonang. Kita bergeser ke Maria Sarjana di Simpang Krapyak.
Selamat siang Maria. Maria, bagaimana pantauan arus balik di sana? Apakah cukup signifikan?
Selamat siang Alfian, pantauan yang kami lakukan sejak tadi pagi hingga siang hari ini.
Kami tidak menemukan antrean kendaraan di sepanjang jalur arus balik di kawasan Semarang.
Yang kemudian juga menuju ke kawasan Jakarta dan juga Jawa Barat sekitarnya.
Dan memang menurut pantauan juga yang kami lakukan di tempat ini, tempat saya berdiri ini adalah di Simpang Krapyak.
Bahwa memang di sini akan terpisah dua jalur, Alfian, yang ada di lajur sebelah kiri.
Ini akan menuju ke tol darurat yang kemudian akan menuju ke Jakarta dan juga beberapa wilayah di Jawa Barat.
Kemudian untuk yang di sebelah kanan ini akan menuju ke jalur Pantura yang dikhususkan sebetulnya untuk kendaraan berat seperti bus dan juga truk.
Dan untuk mengetahui rekayasa lalu lintas yang akan dilakukan di sini, saya sudah bersama dengan Kapolrestabes Semarang, Kombes Abiyoso.
Pak Abi, ini sebetulnya seperti apa nanti rekayasa lalu lintas yang terjadi kalau memang nanti malam kembali ramai seperti juga yang terjadi malam tadi?
Terima kasih, Mbak. Perlu saya jelaskan di sini dari mulai
Arus mudik, kemudian hari H, kemudian sekarang dilanjutkan kembali dengan arus balik.
Alhamdulillah sebetulnya yang memasuki wilayah hukum Polrestabes Semarang hingga hari ini pun dapat kita sama-sama saksikan.
Semua arus pengguna jalur khususnya tol fungsional ini memang nampak rame, namun demikian ramenya rame lancar.
Kemudian seperti tadi malam pun juga itu kami prediksikan sebagai lonjakan kepadatan hingga nanti malam, itu pun juga sebetulnya tidak terjadi. Kemudian juga prediksi.
Kami nantinya masih ada 2 hari ke depan, itu hari Jumat dan hari Sabtu, itu akan terjadi lonjakan kepadatan.
Namun saya sangat meyakini bahwasannya tidak akan terjadi kepadatan atau bahkan kemacetan yang sampai menimbulkan ekornya panjang di kota-kota yang sebelum memasuki kota Semarang ini.
Baik, terima kasih Pak Abi. Berarti ini memang sudah terpecah dan arus balik tidak memunculkan kemacetan ya Pak ya.
Ya memang, dan saat ini menurut pantauan yang kami lakukan juga di Tol Banyumanik yang kemarin dibuka 9 gate.
Untuk khusus yang menuju ke Jakarta dan juga Jawa Barat saat ini sudah menjadi 7 gate.
Artinya, Alfian, memang ada pengurangan jumlah arus balik yang terjadi di wilayah Semarang.
Kemarin hanya mencapai 53 ribu.
Kami masih menunggu di sini memantau bersama apakah kemudian nanti akan ada lonjakan ataukah ada penurunan arus balik.
Baik, terima kasih Maria Sarjana langsung dari Semalang.
Sebelumnya ada Desi Aritonang dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.